Punya tangan sendiri apa buat makan sendiri? Makan aja pakai suap.
Makan kayak gue pakai tangan.
Ya kalau nggak.
Punya tangan ya bisa suap-suapan, Terry. Terry, kamu tuh kenapa sih? Apaan lu? Diem aja deh. Iya nih Kak Terry, apa-apaan sih, orang nggak ada apa.
Kok. Kakak, kakak. Dia tuh sering susah makan, ya. Sok tahu. Yaudah deh, Ter. Kalau gitu aku pulang dulu ya. Oh iya, hati-hati ya Ken di
Jalan, jangan lupa salam buat mama. Dadah, Terry.
Dia aja lah. Candy udah manggil kamu kakak ya, Ter?
Angel. Ya namanya juga keluarga. Jadi gimana?
Kamu udah pernah bilang kalau kenyataan hidup tuh emang kayak begini. Jadi.
Kelihatannya Terry udah benar-benar bisa nerima keadaan ini.
Tadi juga Candy dan Terry udah berusaha ngejaga sikap.
Dan nunjukin kalau mereka itu kakak adik.
Boleh dong kalau sekarang aku jadi lebih berharap.
Siapa tahu dengan situasi ini.
Akhirnya Terry jadi mulai ngeliat ke aku.
pasti terry akan mencari
Akan mulai menyadari kehadiranku.
Gue udah pasrah kalau gue dan Candy gak boleh bersatu.
Tapi kok susah banget yang ngelupain Candy sebagai cewek yang gue suka.
Gue harus bisa, ya gue harus bisa.
Daripada gue kepikiran Candy terus.
Jadi gue berhak dong.
Ikutan milih cowok yang pantas buat jagain Candy.
Gue kan juga gak mau Candy dapet cowok sembarangan.
Dia orang yang paling tepat buat Candy.
Candy kan udah kenal sama Topan.
Gue juga kenal sama Topan.
Topan kan suka banget sama Candy.
Pasti dia juga gak bakal macem macem sama Candy.
Ada kesempatan deh untuk berduaan.
Tuh anak juga nanti bakal muncul kok.
nggak usah ngeliat
Kamu sih lama jemput akunya.
Ini udah mau mulai nih.
Ya lagian kan masih ada 10 menit.
Jadi kan kita bisa santai-santai dulu ya nggak?
Gue emang sengaja telat, Jel.
Topan sama Candy lebih ada kesempatan buat ngobrol-ngobrol bareng.
Ayo cepetan, malah bengong lagi yuk.

Ntar semua orang pada nonton, lu bisa diem gak sih? Dari apa sih udah? Diem. Ah, jangan berisik, kenapa sih lu? Eh, lu.
Malu tau gak sih dengerin semuanya. Angel udah ya.
Kamu rasa apa kan? Coklat keju. Kamu? Sama, cuman aku ada pisangnya. Mau nyoba nggak? Enak.
Kayaknya punya kamu enak juga tuh. Mau. Aku mau dong.
Makan aja pakai suap-suapan.
Ya kalau nggak punya tangan ya bisa suap-suapan, Terry. Terry.
Kamu yakin, Har? Yakin sekali, Pak. Sesuai dengan perintah Bapak, setiap hari saya
Mengawasin kegiatan yang ada di warung itu, Pak. Terus cewek yang namanya Candy itu,
Pak, memanggil mama kepada Ibu Elva, Pak.
Sampai kapan kamu mau tinggal di rumah bobrok ini ya?
Aku sudah belikan kamu rumah mewah yang bagus.
Tapi kamu malah memilih tinggal di sini.
Kamu betul-betul aneh, Elva.
Mungkin itu naluri seorang ibu.
Seorang ibu yang tidak akan mau meninggalkan anak kandungnya sendiri.
Lalu sampai kapan kamu mau membohongi aku, ha?
Aku sudah suruh selidiki dan ternyata betul Candy itu anak kamu, kan?
Kamu masih mau mangkir, ha?
Iya, memang benar.
Kendi adalah anak kandung saya.
Emangnya kenapa, Mas?
Kamu sudah membohongi aku.
Kamu itu istriku.
Kenapa kamu bohongi aku selama ini, ya?
Kamu betul-betul perempuan murahan.
Mas, kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Tapi saya bukan wanita sembarangan, Mas.
Kalau selama menikah dengan aku, kamu bohongi aku.
Dan sebelum menikah dengan aku, kamu sudah punya.

Kamu tahu, Elva, walaupun Candy anak kandung kamu.
Dan kamu adalah istriku.
Aku tidak akan pernah mau mengakui dia sebagai anakku.
Terus Mas mau apa datang ke rumah ini?
Untuk menghina saya.
Untuk menghina anak saya.
Sekarang Mas keluar dari rumah saya.
Asal Mas tahu.
Saya tidak akan pernah pulang ke rumah Mas lagi.
Dengan apa pun Mas lakukan, saya tidak akan pernah.
Jadi semuanya baik-baik saja.
Begini, apa?
Jadi Eyang ini untuk sementara waktu akan tinggal di Kalimantan.
Karena ada beberapa proyek sosial ya yang banyak tertunda di sana.
Dan kebetulan teman Eyang itu ada proyek untuk membangun sekolah di Kalimantan.
Yang pikir ini waktu yang sangat tepat.
Karena mumpung Eyang tuh masih sehat dan kuat.
Nggak apa-apa. Ke dokter yuk.
Enggak apa-apa. Ini kan cuma penyakit biasa.
Maklum, eyangmu kan sudah tua, jadi sudah nggak fit lagi seperti dulu.
Jadi nanti kalau ada apa-apa, Eyang akan ngutus si Hakim untuk kasih tahu kamu.
Dan kalau kamu ada apa-apa, kamu kasih tahu ke Hakim.
Enggak, kan kata ketupan nggak boleh nyontek.
Hei, hei, hei, jangan ribut. Ganggu yang lain tuh.
Habisan sih, Kak, dia nyontek.
Boy, kamu kerjain Gi salah nggak apa-apa kok.